Memang benar saya bekerja di rumah Pak.
Herlambang yang tadinya adalah calon mertuanya.
Bapak melakukan hal ini.
Lagi. Irwin? Kamu kok di sini? Kenapa? Oh ya, ini kakakku.
Namanya Tanya.
Adik kakak berdua.
Ngapain sih Bapak ngajakin mereka ke sini?
Kamu sudah dengar kata-kata Bapak tadi, Retno.
Mereka akan tinggal di sini.
Kamu harus hidup rukun dengan mereka.
Apa kamu yang melakukan?
Irwinsyah itu bebas.
agar ayahnya irwin sa itu bebas
Kamu yang melakukan.
kamu yang melakukan ini
Bukan, Pak. Enak aja, Pak.
Apa nih nuduh-nuduh sembarangan.
Lagian, Pak, urusan-urusan begitu kan.
Uangnya banyak, nggak sedikit.
Uang aku kan udah dipegang papa sama mama.
Semuanya. Dari mana aku bayar mereka?
Kalau sampai terbukti kamu yang melakukannya.
Mentang-mentang aku pernah ke gap.
Ngasih uang ke calon mertua aku.
Terus aku jadi dituduh lagi gitu?
Melakukan kejadian seperti ini.
Udah dong, Pak.
Aku kan bisa belajar dari pengalaman.
Nggak mungkin kecebur untuk kedua kalinya.
Udah, mau tidur lagi.
Udah, selesaiin deh.
Ini harus kita selidiki ini, mah.
Aku itu paling gak setuju.
Kalau kalian tinggal di sini.
Winona tinggal di sini aja udah bikin pusing.
Kerjaannya makan terus.
Eh, siapa juga yang mau tinggal di sini?
Kita tinggal di sini cuma sementara aja.
Sampai kita bisa menghubungi Valdo.
Dan kita pindah tinggal di Amerika.
Ya nggak, Pa?
Terus kapan itu?
Lagian kenapa sih papa mama harus tinggal di sini?
Kalau kamu nggak tinggal di sini,
Kamu mau tinggal di mana?
Sekarang buat sewa rumah itu butuh biaya.
Buat makan butuh biaya.
Belum yang lain-lain.
Kamu dan keluarga kamu tinggal di sini aja, oke?
Kamu tuh nggak usah kasihan sama keluarga kita.
Kalau begitu, kita akan tinggal di sini.
Ini adalah hukuman bagi Pak Maman.
Karena sudah bekerja di Herlambang.
Eh, maaf, maaf.
Tanya maaf, maaf.

Memang.
Benar, saya bekerja di.
Bang, yang tadinya adalah calon mertuanya Neng Nona.
Tapi Bapak melakukan hal ini.
Karena Bapak tidak mau diam di rumah dan menganggur.
Pak Maman bebas dong mau kerja di mana aja.
Eh, rasain ya kalian ya.
Kalian itu nggak pernah menghargai Pak Maman.
Buktinya, Pak Maman bisa bekerja di tempat orang lain.
Yang lebih kaya dan lebih baik dari kalian.
Neng Tania dan.
Tidur di kamar yang baru di depan.
Nara tidur di mana?
Kamu jangan kekanak-kanakan.
Malam ini tidur di sini ya.
Karena hari sudah larut malam.
Ada orang yang baik hati yang nebus papaku.
Terus Pak Maman nyuruh aku ngikutin dia.
Ya udah, kita sekeluarga ikutin Pak Maman, tiba-tiba dibawa ke sini.
Aku tahu ini pasti Jody yang nebus bapak kamu kan? Jody kan?
Aduh, udah deh, Nar. Kenapa sih harus bahas Jody, Jody, Jody, Jody?
Udah deh, nggak penting.
Tapi kamu seneng kan keluarga aku pindah ke sini?
Tapi sayang, katanya cuma malam ini tidur sini, besok pindah ke kos-kosan.
Kenapa dia nggak nginap? Dia nginep, kamu yang kos jauh-jauh ya.
Kamu tuh apaan sih, rese deh.
Aduh! Hei! Buruan! Hei! Buruan!
Sampai jumpa.